Ngabuburit sembari vaksinasi COVID-19. Inilah yang dilakukan warga di alun-alun Kabupaten.
Klaten, Jawa Tengah, Senin sore. Warga menyambut baik kegiatan vaksinasi di lokasi ngabuburit.
Ini, terlebih setelah pulang kerja sembari menunggu waktu berbuka puasa. Kegiatan ini
Dilaksanakan jajaran Polres Klaten sebagai upaya percepatan vaksinasi COVID-19. Petugas
Menyiapkan 250 dosis vaksin. Untuk jadi syarat mudik nggak, Mas, ini? Ya, tujuan.
Keduanya itu sih, tapi tujuan utama untuk kesehatan sih sebenarnya. Tujuan mudik ke Jawa Timur. Hingga kini capaian vaksinasi COVID-19.
16%. Tapi alhamdulillah ini antusias masyarakat sangat luar biasa terkait dengan kegiatan vaksin di sore atau di malam hari. Mengingat kalau pagi hari mungkin banyak.
Vaksinasi COVID-19 sambil ngabuburit seperti ini akan dilaksanakan di berbagai lokasi lainnya.
Nah, kalau yang ini ngabuburit sambil menambah pengetahuan. Kelompok pencinta buku dongeng di
Kabupaten Sumenep, Madura mengajak anak-anak bermain dan membaca di Taman Adipura. Aku hendak memberitahumu sesuatu.
Kegiatan ini ternyata banyak diminati anak-anak yang sedang ngabuburit di taman kota bersama orang.
Tuanya. Anak-anak ini juga senang karena buku dongeng yang disediakan lengkap dengan gambarnya.
Koordinator pencinta buku dan dongeng mengatakan pihaknya memanfaatkan kelonggaran pasca pandemi.
Untuk kembali menggalakkan kegiatan edukasi lewat cerita dongeng di tempat terbuka. Kami.
Akan menawarkan beberapa alternatif kegiatan di sore hari untuk sambil lalu menunggu buka puasa.
Salah satunya adalah kita membawa.
kegiatan pendidikan pembelajaran pendidikan pendidikan penggiatan pendidikan pembelajaran pendidikan

Sebelum pandemi, kegiatan mendongeng.
Biasanya digelar setiap akhir pekan.
Dan saat ini kegiatan tersebut kembali dilakukan.
Sambil mengisi waktu menjelang berbuka puasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.